Sebanyak 4 orang dalam satu keluarga di Nganjuk dinyatakan positif COVID-19.
Bahkan satu di antaranya adalah balita berusia 4 tahun.
Keempatnya terpapar virus corona dari sang ibu yang sebelumnya sudah meninggal dunia.
Keempat orang dalam satu keluarga yang dinyatakan positif corona.
Yaitu laki-laki usia 62 tahun yang merupakan suami dari pasien yang sebelumnya terkonfirmasi.
Nomor 46 yang telah meninggal dunia.
Laki-laki usia 40 tahun, anak wanita usia 34 tahun, menantu.
Dan anak laki-laki usia 4 tahun, cucu dari pasien nomor 46.
Keempatnya dinyatakan terkonfirmasi COVID-19 berdasarkan hasil swab.
Keempatnya merupakan warga Kecamatan Ngronggot, Nganjuk.
Dan sudah dikarantina di Rumah Sakit Bhayangkara Nganjuk.
Di samping keempat orang dalam satu keluarga.
Juga ada dua orang lagi yang dinyatakan positif COVID-19.
Dan sudah dirawat.
Inap di Rumah Sakit Umum Daerah Nganjuk.
Perlu kami sampaikan, pasien nomor 1 sampai 4 adalah anggota keluarga.
Dan kontak erat dengan pasien terkonfirmasi sebelumnya.
Yaitu pasien terkonfirmasi nomor 46 yang telah meninggal dunia.
Mereka adalah suami, anak, menantu, dan cucu dari pasien tersebut.
Berasal dari wilayah Kecamatan Ngronggot.
Keempatnya sudah dievakuasi di Rumah Sakit Bhayangkara Nganjuk.